Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Berpura-pura menunggu waktu berbuka puasa.
Seorang pemuda mencuri dompet jemaah yang sedang tadarus.
Di Masjid Baburrahman di Kota Bima, Nusa Tenggara Barat.
Aksi pemuda ini kemudian terekam di CCTV.
Karena jemaah sering kehilangan barang,
Pengurus masjid pun memasang kamera pengawas.
Hasilnya, wajah maling yang diduga kerap melakukan pencurian di masjid tersebut terekam CCTV.
Berpura-pura menjadi jemaah, pemuda ini masuk ke masjid dan melaksanakan sholat asar.
Ia kemudian berbaring dan mengamati barang bawaan jemaah yang sedang melakukan tadarus.
Lalu dengan cepat ia mengambil dompet jemaah yang berisi telepon seluler.
Adapun korban menyebut peristiwa ini bukan yang pertama kali terjadi.